Minggu dini hari menjadi hari yang mengerikan bagi Murtede alias Amakas, warga Janapria,
Kabupaten Lombok Tengah. Pada saat itu dirinya harus mengantar nasi sekitar pukul 12 malam.
untuk ibunya yang sedang dirawat di sebuah rumah sakit di Kabupaten Lombok Timur. Di tengah jalan,
Tiba-tiba ada pengendara motor mengadang laju kendaraan serta beberapa kali mencoba menebas.
Tangannya dengan senjata tajam. Dalam kondisi terdesak, Murtede pun langsung melakukan perlawanan.
Langsung dia nebas. Masih kita pegang motor, tapi motor sudah berhenti. Setelah ditebas baru melawan.
Turun, kan? Turun melawan. Turun dulu. Tapi dia ada satu kan, dia di depan. Langsung saya dobrak dia orangnya di depan.
Memang punya keahlian bela diri atau emang ada anu Bang, ada ilmu dalam atau gimana? Nggak ada. Enggak ada. Cuma masih kita diselamatkan aja.
Dua begal tewas sedangkan dua pelaku lainnya kabur. Buntut dari peristiwa ini, Murtede kemudian
Ditetapkan Polres Lombok Tengah sebagai tersangka dan ditahan. Selang beberapa hari kemudian, Polres
Lombok Tengah menangguhkan penahanan Murtede, namun dirinya
Diharuskan wajib lapor ke polisi 2 kali seminggu. Lalu Rahmat Junia di Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.